Ada di sini.
Al yang suruh lo ke sini.
Ada apa ya?
Ya Nin, kenapa?
Rena itu ada pengambilan nilai renang.
Masalahnya Rena takut lagi, Mas.
Aku rasa traumanya kayaknya muncul lagi deh.
Kemarin perasaan baik-baik.
Aja udah berani.
Iya, tapi sekarang dia takut.
Dia nggak mau berenang.
Aku rasa dia pengen ditemenin sama kamu deh, Mas.
Kamu bisa datang ke sini gak sih, Mas?
Temenin Rena ya.
Yaudah, yaudah ya. Saya ke sana sekarang ya.

kamu tolong bawa mobil siapkan ya
Lobby ya.
Ah, iya Pak, silakan.
Pak Al kenapa ya? Kok buru-buru banget?
Saya ada janji dengan Aldebaran.
Maaf Pak, Pak Aldebarannya baru aja keluar kantor.
Kayaknya nggak mungkin, soalnya tadi nggak ada 10 menitan dia telepon saya untuk ketemu hari ini.
Tapi barusan saya lihat Pak Aldebarannya keluar dari gedung.
Ini kok, Pak.
Kalau dia pergi, kenapa harus minta aku datang ke sini untuk meeting?
Ya udah nggak apa-apa, saya coba hubungin Pak Al ya.
Ya ampun, gue lupa ngabarin Nino kalau gue harus keluar.
Anda di mana?
Saya sudah di kantor Anda. Katanya Anda lagi pergi tadi.
Iya, saya sekarang sedang di luar. Lagi ada urusan mendadak. Maaf saya nggak ngabarin.
Urus aja urusan Anda ya.
Urusan Nino nanti aja lah. Rena lebih penting.
Oke, kids yang Miss Erina panggil maju ke depan ya. Oke, pertama Kenzi.
Wah, ternyata Kenzi berani juga ya. Tepuk tangan.
Bagus sekali. Oke, nextnya Joanna.
Wah, ternyata Joanna juga berani juga ya. Pinter sekali, tepuk tangan.
Mas Al mana ya? Kok belum sampai?
Aku gak mau. Aku takut, Miss.
Reina masih takut posisinya. Boleh tunggu papanya Reina dulu nggak?
Supaya dia berani.
Oke, boleh, Bu.
Jadi nanti nama Rena taruh di paling terakhir aja.
Apa dia mau ziarah ke makam Pak Roy ya?
Lo harus tenang di sana.
Ada di sini.
Al yang suruh lo ke sini?
Kenapa Al nyuruh Randy ke sini ya?
Apa dia ngerencanain sesuatu soal makam Roy?
Ada masalah apa?
Al itu gue udah anggap seperti abang gue sendiri.
Lo cerita sama gue, lo gak usah takut.
Rahasia Al juga banyak gue tahu.
Siapa tau gue bisa bantu.
Gak akan jadi masalah.
Angga masih di sini.
Makam Roy di mana ya?
Angga ke mana sih?
Kok dia sama Randy ya?
Mereka berdua kayak lagi ngobrol serius.
Pak Al sebenarnya juga bilang.
Pak Al bermaksud untuk melakukan.
Pembongkaran makam almarhum Pak Roy.
Makam Roy mau dibongkar.
Iya, Pak Al berencana untuk melakukan tes DNA.
Antara almarhum Pak Roy dan Reina.
Itu artinya Al nggak percaya.
Jadi Rena itu anak Andin sama Roy.
Lo kok ada di sini sih?
Mbak Michelle jadi denger dan tahu soal ini.
Kamu yakin?
lo dengerin gua ya

ya lo tenang

aku bisa nungguin kamu di rumah
aku bisa nungguin kamu di rumah

aku bisa nungguin kamu di rumah
aku bisa nungguin kamu di rumah
Lu percaya.

Semuanya.
aku bisa nungguin kamu di rumah
aku bisa nungguin kamu di rumah
aku bisa nungguin kamu di rumah